Calon Presiden nomor urut 02 Prabowo Subianto menghadiri peringatan Hari Buruh Internasional.
Yang digelar Konfederasi Serikat Buruh Indonesia atau KSPI di Tenis Indoor Senayan, Jakarta, Rabu siang.
Dalam pidatonya, Prabowo menyebut buruh sebagai tulang punggung ekonomi.
Dalam pidatonya, Prabowo juga meyakinkan bahwa sejak dahulu dirinya selalu mendukung buruh.
Menurut Prabowo, buruh punya peran dalam melahirkan sebuah produk dan ikut dalam pembangunan ekonomi.
Selain itu, Prabowo juga menyampaikan mengenai kesejahteraan, demokrasi, kepemimpinan, dan integritas.